Atau PBI tentang penyelenggaraan.
Departemen Penyelenggaraan Sistem Pembayaran.
Memudahkan proses serta optimalisasi.
Kinerja bank dan keamanan nasabah.
Dalam PBI nomor 17/9/PBI garis.
Layanan pada sistem kliring nasional.
Fasilitas bulk payment yang masih rendah.
Sementara dalam PBI nomor 18 garis miring 41 garis miring PBI garis miring
Yakni terkait masa berlaku bilyet giro.
Pemindahbukuan, dan pembatasan koreksi.
Bahwa fungsi bilyet giro.
Yang dapat dipindahtangankan.
Terhadap perbankan terkait pelaksanaan.
Kepada perbankan dan masyarakat itu.
Selain itu, yang lebih penting lagi,
Apakah mereka itu melakukannya.
Sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Selain sosialisasi dua PBI tersebut,
Di wilayah clearing pengirim transaksi retur.